Jalan-jalan ke mall saya kali ini beda loh.
Di City Hall Pondok Indah Mall 3 ini sedang berlangsung pameran super seru.
Tuh, lihat, antriannya panjang.
Yeay, semangat. Semangat dong, A.
Finally come together That was something Semangat, karena sebentar lagi kita akan coba masuk ke dalam.
Jadi di dalam ini saya akan mengajak Anda untuk jalan-jalan ke salah satu pameran terbesar se-Asia Tenggara.
Jadi untuk melihat superhero-superhero seperti Iron Man, lalu ada Thor, lalu ada masih banyak lagi.
Di Marvel Exhibition yang ada di dalam.
Kita masuk ke dalam, ayo.
Antusias penggemar Marvel Cinematic Universe luar biasa.
Mulai anak-anak sampai orang dewasa.
Walaupun harus antri ya cukup lama untuk bisa masuk ke Marvel Studios A Universe of Heroes Exhibition Indonesia ini.
Satu jam, ya, sekitar satu jam.
Kenapa? Capek nggak nungguinnya?
Enggak sama sekali enggak.
Karena we're so excited to look at the stuff inside. So.
jadi tidak terasa seperti lama
A long time. So Apa sih yang pengen dilihat?
Banyak ada apa tuh?
Katanya ada kostum dari set aslinya, terus juga ada beberapa figure dari sana, terus juga ada beberapa set yang emang dari sana beneran.
Kenapa dibilang terbesar di Southeast Asia gitu ya?
Karena memang dari yang sebelum-sebelumnya kita ini ada 13 zona.
Yang sebelum-sebelum itu nggak ada gitu loh.
Agar pengunjung nyaman dan aman saat menikmati pameran.
Dalam satu waktu, jumlah pengunjung yang masuk ke pameran dibatasi.
Per 30 orang.
Protokol kesehatan di area seluas 2000 meter persegi ini juga diterapkan.
Jadi, masker jangan dilepas ya.
Di area pertama, terpajang lengkap sketsa 30 film dan serial terbaik Marvel Cinematic Universe yang pernah dirilis satu dekade belakangan.
Wow, di sini lengkap loh.
Ini film-film yang sudah rilis dari Marvel dari awal.
Tuh semangat banget.
Deretan properti asli film Iron Man ini juga tidak kalah menarik.
Tata ruangnya dibuat mirip seperti rumah Tony Stark.
Wow, ini nih, ini adalah kostum-kostum display yang tayang di tayangan Marvel.
Jadi ini ada di Avengers 1, Iron Man 1, dan Iron Man 2.
Ini pas lagi di workshop ini, kita bisa lihat ini semua.
Ini asli loh.
Lorong labirin ini seakan mengajak kita menjelajah Bifrost Gate ya, alias jembatan menuju ke Asgard.
Masuk ke zona Thor, terpajang lengkap senjata khasnya.
Seperti palu Thor yang berat aslinya ternyata 5 kg.
Ada juga senjata Loki orisinil yang muncul di film Avengers.
Pengunjung juga bisa melihat properti orisinil tangan Thanos hingga Iron Man yang ukuran aslinya besar.
Pameran Marvel Studio ini juga lengkap dengan balutan teknologi.
Kita dapat berinteraksi dengan video interaktif.
Joget dulu yuk bareng Groot.
wow banyak semua sekali
ini ada yang banyak
Sekali.
Pameran superhero Marvel ini berlangsung hingga 14 September.
Harga tiketnya Rp100.000 untuk pelajar dan Rp275.000 untuk tiket reguler.
Pihak penyelenggara mendatangkan langsung seluruh koleksi kostum dan konsep seni ini dari Amerika dan Taiwan.
Setelah satu jam jalan-jalan di pameran, perut jadi lapar berat.
Di Sirloin di kawasan Kebayoran Baru, Jakarta Selatan, ada menu istimewa.
Itu loh yang berat dan ukurannya mirip senjatanya Thor.
Ini dia nih.
Nah, ini tomahawk daging sapi yang akan kita olah.
Kalau misal tadi nih kita udah ngelihat ada Thor bawa kapak.
Nah, sebenarnya tomahawk ini juga ya mirip-mirip kapak caster lah ya.
Tuh, besar banget.
Ini beratnya 1,2 kilogram.
Wagyu MB7 dengan tambahan butter dan truffle membuat daging menjadi kaya rasa serta bertekstur empuk dan juicy.
Ini biasanya bagian daging yang apa, Chef?
Sebenarnya ini kan bagian rib eye yang tapi ada bone in.
Bone in, bisa dibilang tuh bone in rib eye, bagian rusuk.
Nah, bedanya sama tempat lain, ini kita aging selama 30 hari.
Seluruh bagian daging dilumuri garam dan lada, lalu diberi minyak hingga rata.
Daging dipanggang di atas arang kayu selama beberapa menit.
Untuk menyempurnakan kematangannya, daging dipanggang di dalam oven.
Setelah matang, permukaan daging dibalut lembaran emas murni 24 karat atau edible gold.
Estetik aja. Lebih ke estetika. Oke. Fried A Charcoal Rib Eye MB9.
Daging dengan lapisan charcoal ini juga telah melewati proses dry age agar daging bertekstur lembut.
Setelah semua matang, steak dipotong lalu dilumuri mentega cair.
Lembaran-lembaran emas pada tomahawk steak ini menjadi semakin menempel dan berkilau.
Aroma daging dan mentega pada charcoal rib eye juga semakin menggoda untuk disantap.
Semua steak berukuran besar ini bisa dinikmati oleh 3 hingga 4 orang.
Pengunjung yang mencicipi olahan wagyu ini juga puas dengan rasa dan ukuran daging yang dihidangkan.
Semuanya enak-enak banget di sini tuh.
Yang tomahawk steak.
Dia dibungkus pakai edible gold yang tampilannya sangat menarik seperti ini.
Dan rasanya, tadi saya dapetin bagian dagingnya dan juga bagian fatnya.
Juicy di mulut langsung melumer seketika nih.
Menjelajah dunia Marvel sampai mencicipi hidangan steak istimewa berukuran jumbo ini bisa memberikan pengalaman yang berbeda dan menjadi opsi wisata Anda di ibu kota bersama keluarga.
Tim Liputan CNN Indonesia.